Di sinilah pergerakan nasional Indonesia dimulai.
Pelajar Sofia yang berusia belasan tahun dengan gagah berani.
Mendirikan organisasi Budi Utomo pada 20 Mei.
Mereka mempelopori perjuangan melawan penjajah dengan pemikiran.
Yang menjadi salah satu fondasi kebangkitan bangsa Indonesia.
Dalam mencapai kemerdekaan.
Dengan rasa persatuan dan kesatuan yang tinggi.
Menjadikan momentum kebangkitan nasional sebagai pilar semangat bangsa Indonesia.
Untuk menjadi lebih kuat.
Ayo bangkit bersama demi Indonesia.